Umi Delima, istri buronan teroris Santoso yang ditangkap pada Sabtu pagi sudah tiba di Palu untuk menjalani pemeriksaan.
Umi Delima alias Jumiatun alias Umi Wardah ditangkap saat hendak turun ke kampung mencari makanan.
Sesampainya di Palu, Umi Delima langsung dibawa menuju Rumah Sakit Bayangkara karena kondisinya sangat lemah.
Personil Brimob dari Satuan Tugas Operasi Tinombala dan personil Sabara Polda Sulawesi Tengah menjaga ketat rumah sakit.
Dengan ditangkapnya Umi Delima berarti masih ada dua perempuan dalam kelompok Mujahidin Indonesia Timur yang dinyatakan buron.
Satuan Tugas Operasi Tinombala menangkap Jumiatun alias Umi Delimah, istri kedua Santoso yang selama ini menyertai Santoso bersembunyi di Gunung Biru, Poso Pesisir, dan Lembah Napu.
Umi Delima ditangkap Satuan Tugas Operasi di wilayah Tambarana Poso, Pesisir Utara pada Sabtu pagi.
Perempuan asal Bima, Nusa Tenggara Barat ini ditangkap ketika hendak turun ke kampung mencari makan.
Sebelumnya tersiar kabar Umi Delima akan menyerahkan diri bersama istri Basri alias Bagong dan istri Ali Kalora alias Barok.
Namun hanya istri Santoso yang Sabtu ini memilih untuk turun ke kampung.